Toh polisi juga yakin bahwa itu adalah Pegi pelaku pembunuhan Vina.
Kenapa proses tidak dilaksanakan saat itu juga, saat di
Sementara karena memang banyak juga.
Advokat-advokat yang mau membantu menyelesaikan kasus Peggy.
Karena mereka pun yakin Peggy tidak bersalah.
Mungkin kalau memang proses ini berlanjut, kita akan melakukan upaya hukum pra-peradilan.
Karena penangguhan penahanan kemarin kan tidak dikabulkan.
Mungkin upaya hukum yang lain ya mungkin pra peradilan yang akan kita lakukan.
Dasar hukumnya pra peradilan itu apakah salah, banyak kejanggalan itu?
Ya, betul, karena mungkin kan kita masih berasumsi bahwa ini adalah salah tangkap.
Sebenarnya sih maunya kita sih jangan sampai salah tangkap yang dilakukan pada episode pertama gitu ya.
Katakan episode ini episode harusnya kembali lagi kalau memang mau tidak usah mengikuti apa alurnya pada proses sebelum 8 tahun yang lalu kan.
Karena terjadi salah tangkap. Ya dinolkan lagi lah gitu, dinolkan lagi. Jadi penyelidikannya dinolkan lagi, jangan mengikuti.
Apa itu data-data dari Polres gitu, data-data yang lalu gitu. Jadi udah dinolkan lagi, kita melakukan jangan sampai terjadi salah tangkap kembali, dinolkan lagi.
Jadi pemanggilan kalau memang curiga bahwa itu adalah Pegi ya dilakukan pemanggilan atau misalnya pemeriksaan ulang.
Jangan langsung penetapan tersangka gitu kan. Kita juga kaget makanya seperti itu.
Kalau Pegi tidak bersalah, karena di 2016 setelah dilakukan penggeledahan di rumahnya, kemudian motornya diambil dan tidak ada proses hukum lanjutan.
Padahal kita sudah memberitahu kepada penyidik Peggy berada di Bandung, kenapa kok tertunda sampai 8 tahun?
Kalau toh polisi juga yakin bahwa itu adalah Peggy pelaku pembunuhan Vina, kenapa proses tidak dilaksanakan saat itu juga, saat di 2006?
Kenapa harus kok tergantung setelah viral lagi baru dilakukan penangkapan? Kan di situ ada kejanggalan-kejanggalan juga.
Jadi pas 2016 sempat masuk DPO atau enggak, Bu? 2016 itu kan cuma
Hanya digeledah rumahnya, kemudian motornya diambil sebagai barang bukti. Setelah itu sudah tidak ada proses. DPO nggak.